Kita semua supaya kompak untuk disiplin, saling mengingatkan supaya kita jangan kena lagi.
Gelombang ketiga, karena tadi sudah dijelaskan ada tadi varian Mu, dan juga ingin saya ingatkan.
Kalau ini berlanjut begini terus, akan bisa timbul varian-varian lain.